Gue harus cerita nih sama Angel. Eh salah, gara-gara Angel nih.
Si Mita deketin.
Eh, lanjut ya.
Kok kalian bisa tahu tempat latihan kita di sini?
Ya elah Boy, kita kan sekelas.
Masa kita nggak
Tahu sih tim kelasnya sendiri latihan di mana.
Lagian kita ke sini juga bawain kalian makanan sama minuman ringan. Nih. Wah.
Ini Kal, dari tadi gue mainnya nggak oke, gara-gara ini nih Kal.
Gue harus makan dan minum dulu, baru gue main oke.
Hati minumnya kesel. Iya, sama-sama.
Sama.
ya tinggal minum ya
ya enak nih
serang fungsi dia genar urut
Luar biasa kamu, Cindy.
Pertama kali tampil di sini.
Kamu bisa seimbangin pemain saxophone, Om.
Gimana kalau kamu sering tampil?
Kamu bikin suasana spektakuler.
Kalau Om senang.
Aku juga kayak gini kan gara-gara Om.
Gimana kamu isi acara rutin di cafe Om ini?
Aduh, gak cocok, Om.
Aku tuh mau main di sini.
Kalau bukan Om.
Minta juga Cindy mah.
Ogah mainnya.
Gimana kalau kita makan dulu?
Silakan. Hey. Hai.
Gue suka bahasa permainan lo tadi. Gue juga kagum banget.
gue suka banget sama permainan lo tadi
Gue juga baru ngerasa kali ini sih.
Gue main bareng sama orang terus.
Ini tuh pengalaman pertama gue tampil loh.
Ini juga karena.
Kalau enggak juga gue gak mau.
Malah justru gue pengen banget main bareng sama lo terus.
Yaudah deh, kalau gitu gue balik duluan ya.
yuk gue ntar
Mau nambah apa, Pa? Enggak, makasih. Udah kenyang, Papa. Nih, dikit lagi. Nggak gemuk kok tahu.
Mah, lusa itu kan akhir pekan. Papa mau touring sama anak-anak Harley. Oh gitu. Keluar.
Kota. Serius? Ya serius lah, masa papa bercanda. Tapi Pa, Papa nggak capek apa? Papa kan biasanya naik
Motor tuh jaraknya cuma twing twing twing gitu, deket-deket.
Kan jauh loh, Pa. Ya, kita lihat aja nanti. Mama diajak, ye. Enggak.
Diajak, Pak. Ya enggak lah, Ma. Kok enggak? Ya janganlah. Nanti lagian Mama bisa masuk angin, repot lagi.
Ini papa lagi mau sendiri. It's me time namanya.
Sendiri. Tah, ini bukan masalahnya mama masuk angin tahu. Tapi ini masalahnya kalau papa capek di sana gimana? Ya.
Kan kalau ada mama kan setidaknya mama bisa pijitin, bisa ngambilin minum air anget atau air.
Jahe gitu. Bener kan? Insya Allah bisa, Papa kuat. Jadi serius nih ya, Mama tetap nggak diajak.
Ya iyalah, namanya aja me time. Berarti papa sendiri, me. Kalau kita berdua, you and me.
Masa you and me time? Masa you and your friend time doang? Bini, bini. Ya kan? You kan.
Udah banyak dapet time. Gak usah minum deh, nggak usah minum.
Papa tetap jalan ya.
Kayak anak-anak zaman sekarang. Gaul. Hah? Hah? Wah, ini Angel CS.